Situasi lalu lintas di jalur kontraflow di Jalan Tol Cipali masih terpantau padat pada kedua arah.
Kendaraan yang melintas di jalur tersebut hanya dapat melaju sekitar 40 km per jam.
Kontraflow diberlakukan sepanjang 9 km, mulai dari kilometer 117 hingga 120.
Kontraflow diterapkan setelah jalan sepanjang lebih dari 40 meter ambles.
Dengan kedalaman mencapai 2 meter di ruas jalan tol Cipali kilometer 112.400 Selasa pagi.
Kondisi itu membuat jalur tidak dapat dilintasi kendaraan.
Sebelumnya, Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan Budi Setiadi meninjau langsung lokasi amblesnya jalan tol pada Selasa sore.
Ia menyebut akan mengadakan rapat koordinasi dengan pihak pengelola.
Guna membicarakan opsi pembatasan angkutan barang bagi truk sumbu 3.
Seperti periode Lebaran serta Natal dan Tahun Baru 2020. Kita akan berlakukan pembatasan kendaraan barang yang
Sumbu 3, yang truk yang besar-besar itu sumbu 3. Jadi sumbu 3 mungkin akan saya lakukan seperti pada saat Natal, Tahun Baru atau Lebaran. Nanti di Palimanan 4 kita keluarkan, kemudian di sana sekitar Dawuan juga kita keluarkan untuk menggunakan.

Pengerjaan dilakukan hingga 20 hari mendatang. Saat ini tindakan preventif yang kita lakukan adalah seperti yang disampaikan tadi, kita akan membangun lajur sementara lah.
Lajur ketiga di sini untuk arah ke Jakarta diharapkan bisa selesai dalam 2-3 hari ini.
Jadi bisa dilalui kembali.
Kemudian untuk pekerjaan berat ini yang kita lakukan, kita berharap.
Tadi Pak Kakorlantas bilang 20 hari, kita berharap lebih cepat dari itulah.
Hingga Selasa malam, petugas masih berjaga dan belum melakukan perbaikan di titik ambles.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.